Dan untuk mengetahui bagaimana suasana Ramadan di Jepang,
Telah bersama kami pasangan muda Indonesia.
Yang sedang menempuh studi di kota pelabuhan Kobe.
Ya, selamat pagi Mas Reza, Mbak Putri.
Dan wah, ini cantik-cantik banget nih anaknya nih ya.
Seneng banget itu kayaknya itu.
Gimana nih Mas Reza dan juga Mbak Putri puasanya lancar?
Nah, ini terkait dengan apa ya?
Tadi kan perpanjangan apa oleh pemerintah Jepang.
Itu gimana? Apakah Kobe juga kena di sana?
Iya, kebetulan kami di kota Kobe.
Jadi kemarin mulai tanggal 25 April.
Itu kan ada state of emergency.
Untuk 4 prefektur saja.
Karena ada di Hyogo.
Selain di Hyogo,
Dan ini rencananya.
Sampai tanggal 11 bulan Mei.
Namun tadi sudah ditunjukkan ya.
Sampai akhir Mei.
Tanggal 31 Mei.
Dan kemungkinan ditambah dua prefektur lainnya.
Yaitu Aichi dan Fukuoka.
Jadi ya sekarang.
Masih dalam state of emergency.
Masih minim kegiatan untuk.
Kumpul-kumpul bersama teman-teman.
Berarti ini artinya bahwa.
Segala macam kegiatan seperti halnya.
Ataupun melakukan aktivitas studi.
Dan lain sebagainya juga dibatasi?
Untuk bekerja, sekolah, dan aktivitas lainnya sih.
Sudah dilakukan sejak bulan Juni tahun lalu ya.
Anak-anak sudah mulai sekolah.
Sudah mulai masuk kerja.
Saya seperti biasa.
Dan universitas juga sudah berjalan seperti biasa.
Tokyo yang agak sedikit terlambat waktu itu.
Juli atau Agustus sudah.
Sebagian besar sudah mulai bekerja lagi.
Jadi untuk aktivitas sehari-hari sih.
Masih berjalan seperti biasa.
Namun toko-toko banyak yang tutup.
Yang tidak berhubungan dengan
Kebutuhan makanan sehari-hari.
Seperti swalayan dan restoran.
Atau keperluan bayi.
Selain itu sih yang tidak terlalu esensial.
Nah, ini terkait dengan Ramadan ya.
Sekarang Iqbal, ini saya penasaran juga.
Ini kan udah kurang dari.
Seminggu ya kita bakalan.
Menyambut Hari Raya Idul Fitri.
Nah, kalau misalnya.
Mas Reza dan juga Mbak Putri.
Apa sih yang sudah disiapkan untuk menyambut
Berkumpul sering-sering sama teman.
Atau kadang kita sesama Muslim yang
Itu kadang kita ada.
Dan sholat bersama. Namun karena state of emergency ini jadi lebih terbatas dibanding tahun-tahun.
Sebelumnya ya. Oke, ini kalau boleh tahu nama anak-anaknya siapa aja ini? Kembar ya?
Iya. Iya, itu. Namanya siapa aja ini? itu Kan yang gambar tadi itu pertokoan di dekat masjid. Jadi
Banyak di sini kan ada masjid, salah satu masjid tertua di Jepang ya. Jadinya banyak komunitas.
Gitu. Dan di sini juga ada banyak swalayan, toko-toko yang jual makanan Indonesia, dan makanan.
Asia pada umumnya sih. Oke. Mas Reza sama Mbak nggak terlalu susah mendapat makanan halal. Oke, Mas Reza sama Mbak.
Putri masih bisa mendengar suara saya dengan jelas? Maaf Mas, bisa diulang pertanyaannya?
Masih bisa mendengar suara dengan jelas ini? Suaranya.
Kurang jelas. Sepertinya kita ada kendala komunikasi. Tapi kalau misalnya Mbak.
Mas Reza dan juga Mbak Putri masih bisa mendengar suara saya, bisa diceritain dong ini anak-anaknya.
Bisa bahasa Indonesia nggak? Biasanya kegiatan anak-anak apa saja ini di sana?
Namanya siapa? Namanya siapa ini? Nggak bisa. Sedikit. Sedikit. Sedikit. Namanya siapa?
Udah mulai puasa belum nih?
Ini sekolah SD.
Yang ini masih TK.
Selisih 1 tahun.
Tapi kalau berangkat sekolah bareng-bareng sih.
Ini udah beli baju baru belum?
Biasanya kan kalau Idul Fitri itu kita identik sama beli baju baru.
Enggak sih ya.
Gak ada baju baru.
Kalau di sini juga terbatas pilihannya untuk saya.
Dan ya paling untuk anak-anak juga nggak kita kenalkan budaya yang harus baju baru gitu sih.
Ya seadanya aja, lebih ke perayaannya aja.
Makanan-makanan mungkin ya.
Atau kue-kue khas Lebaran yang dikenalkan.
Mbak, ini saya penasaran.
Kalau misalnya di sana di Kobe sendiri.
Susah nggak sih untuk mencari makanan halal?
Enggak sih ya.
Kita lebih sering pesan online.
Dikirim dari Tokyo.
Jadi langsung diantar ke rumah.
Tapi untuk toko-tokonya sendiri jumlahnya memang untuk makanan halal itu sangat-sangat terbatas.
Dan untuk daging pun kita juga belum ketemu nih yang pemotongan masih segar.
Jadi selalu daging beku.
Baik itu ayam maupun daging sapi.
Itu sih agak kendalanya.
Untuk bumbu-bumbu lain.
Bumbu Indonesia juga agak terbatas.
Karena hanya ada sedikit sekali toko yang menjual.
Dan itu ketersediaannya juga nggak continuous ya.
Jadi sering kehabisan barang dulu-duluan aja sama yang lainnya.
Jadi kapan terakhir pulang ke Indonesia ini, Mas Reza?
Sudah berapa lama ini nggak pulang ke Indonesia sejak pandemi?
Saya di sini udah 4 tahun.
Terakhir pulang ke Indonesia itu 2019. 2019.
Berarti sudah lama sekali tidak ketemu keluarga ya.
Ya, sudah 2 tahun saya nggak ketemu keluarga.
Keluarga di Indonesia nggak kecarian.
Untuk puasanya sendiri sekarang kan lebih menjauh dari summer ya.
Jadi durasinya itu lebih pendek.
Kalau dulu 4 tahun yang lalu itu.
Sahurnya itu jam 3 kurang.
Buka puasanya 7.30 malam.
Kalau sekarang 6.30 udah buka.
Jadi nggak terlalu beda jauh sama di Indonesia.
Oke, nggak beda jauh ya.
Nah, tadi kan kalau kata Mas Reza sendiri.
Mas Reza dan juga Mbak Putri ini kan terakhir pulang pada tahun 2019 gitu.
Ada nggak pesan atau salam kangen gitu kepada keluarga yang ada di Indonesia?
Dan apa sih yang dikangenin dari Ramadan di Indonesia?
Kalau kangennya sih banget ya.
Karena kan kita kalau orang Indonesia kalau nggak pulang ketemu Lebaran, ketemu keluarga itu.
Ada yang kurang tetap langsung gitu ya.
Pesannya sih ya kita saling menjaga diri dulu selama pandemi ini.
Semoga cepat berakhir agar kita bisa berkumpul kembali.
Kemudian yang dikangenin sih pertama ya suasana Lebaran yang benar-benar Ramadan dan Lebaran di Indonesia.
Di sini kan kita nggak dengar tiap malam ada misalkan taraweh, azan atau apa lama.
Kemudian nggak ada berkunjung ke kerabat-kerabat gitu.
Makanan-makanan Indonesia tentunya. Ini.
Untuk Mas Reza dan juga Mbak Putri ini katanya lagi sekolah kan di sana.
Nah, ini ngambil apa di sana?
Dan sejauh ini apakah memang sekolah saja?
Apakah juga ikut bekerja juga di sana?
Kalau saya di sini kan ambil berdua kita ambil ya S3.
Ya. Kalau saya di virologi, kalau istri saya di molecular biology. Wow.
Sementara sih sekolah aja, nggak sambil bekerja.
Berarti nanti ada rencana untuk kembali lagi ke Indonesia setelah studinya ini?
Nah, ini kalau misalnya saya penasaran nih.
Sama si kecil yang dua ini sudah mulai belajar puasa belum?
Sudah mulai belajar bahasa.
Tapi sahurnya jam 7 pagi, baru nanti sampai maghrib. Oke.
Tapi memang harus dari sekarang ya diajarin ya.
Ini kalau misalnya puasa biasanya dapat hadiah begitu atau gimana?
Biasanya kan kalau anak-anak kecil kalau zaman dulu.
Ini kalau misalnya puasa bisa full dapat hadiah.
Ini gimana cara ngajarinnya untuk anak anak supaya mau berpuasa nih?
Mas Reza dan juga Mbak Putri?
Maaf Mas, bisa nggak kedengeran barusan suaranya?
Gimana caranya untuk mengajak anak-anak mau berpuasa?
Apakah ada treatment khusus kah?
Kalau di Indonesia ini kan dulu kita ini diiming-imingi sama hadiah.
Ini kalau misalnya bisa full dapat hadiah.
Ini itu. Nah, tapi kalau misalnya Mbak Putri sama Mas Reza ini gimana cara ngajarin anak-anak untuk berpuasa?
Menjelaskan ke teman-teman gitu.
Cara berpuasa untuk anak-anak gimana ini?
Berpuasa untuk anak-anak.
Ya paling sih disemangatin aja.
Kita ada kayak games-games atau quiz-quiz gitu.
Paling yang agak sulit itu menjelaskan ke teman-teman seusia anak-anak ya.
Karena kan mereka masih belum paham kenapa kok nggak boleh makan dan minum gitu.
Jadi teman-teman Jepang.
Sih yang agak kaget kalau tahu mereka ikut puasa.
Jadi untuk kebetulan di Jepang sendiri tuh di TV-TV-nya itu disiarkan gitu loh tentang Ramadan dan puasa.
Jadi untuk orang dewasanya itu mereka cukup terpapar ya.
Dan akhirnya dibantu orang tuanya untuk menjelaskan ke anak-anaknya.
Wah, menarik sekali.
Tapi memang di sana untuk terkait dengan toleransi antar umat beragama cukup baik.
Karena di sini tuh malah orang-orang nggak terlalu paham ya.
Nggak terlalu peduli juga.
Jadi hampir jarang sekali ada cerita untuk diskriminasi atau tindakan-tindakan yang tidak mengenakan untuk umat muslim di sini.
Bahkan kita sholat di tempat terbuka aja itu ya biasa aja.
Mereka cuek aja ngeliatin.
Ya paling liatin cuman heran, tapi nggak pernah.
Ada teguran yang tidak mengenakan sih.
Oke, jadi toleransi di Kobe sendiri ini cukup tinggi ya.
Bagus banget gitu kan.
Dan juga apa di
Pemerintahnya juga ikut aktif memberikan informasi terkait Ramadan bagi umat Islam ini.
Terima kasih loh Mas Reza dan juga Mbak Putri dan si kecil nih yang sudah bergabung bersama kami ngobrol-ngobrol di CNN Indonesia Connected Ramadan.